Dan tadi pagi juga Nino udah perhatian sama aku.
Dia udah romantis sama aku.
Dan dia juga udah janji jadi suami yang baik.
Terima kasih ya sayang ya.
Terima kasih kamu udah milih Om.
Itu jadi papanya Reina.
Mari Pak, silakan Pak.
Ya, Pak. Terima kasih.
bagus tempatnya pak
Semoga restorannya itu sukses.
Mama di dalam lagi nyambut tamu yang lain.
Aku ke dalam dulu ya.
Tadi bilangnya sih mau datang.
Boleh silahkan dilihat-lihat.
Kemarin akhirnya Mama marahin Andin.
Kenapa dimarahin?
Ya kemarin dia tiba-tiba datang ke rumah.
Jadi ya udah mama marahin dia.
Udah Elsa, biarin aja biar dia mikir.
Dia gak akan berani gangguin Nino lagi.
ya juga sih ma
Tapi mama tenang aja ya.
Aku sama Nino udah ngobrol dari hati ke hati.
Dan dia juga udah janji sama aku.
Gak akan pedulin lagi Mbak Andin.
Bagus kalau kayak gitu.
Tapi kamu harus tetap hati-hati sama Andin.
Mama bener bener gak mau.
Apa yang terjadi sama mama dulu.
Itu terjadi sama kamu.
Kapan aku datang ke soft launching openingnya?
Kamu di mana kok belum datang?
Ini kayaknya aku nggak bisa datang deh.
Soalnya aku juga lagi gak enak badan nih.
Aku udah mulai demam.
Kamu sakit? Kamu udah ke dokter belum?
Kalau Al nggak ada, Papa yang anterin kamu ke dokter.
Pak, udah Pa, gak apa-apa.
Mungkin aku cuma butuh istirahat aja.
Kan capek kan?
Al sekarang di mana? Ada deket kamu nggak?
Mas Al udah berangkat kerja, Pa.
Kerjaan dia banyak.
Dan lagi pula aku rasa Mas Al juga nggak bisa datang.
Dia nggak bisa datang ke sini.
Tapi papa memang berharap.
Kamu bisa hadir ke sini, Nak.
Maafin aku, Pa.
Aku udah bohongin papa.
Ya udah.
Gini deh, kamu istirahat aja.
Kamu cepat sembuh ya.
Semoga Andin cepat diberi kesembuhan.
Jadi datang Andi?
Tadi dia bilang dia nggak bisa datang.
Apa udah ke dokter?
Belum, belum ke dokter.
Dia tadi bilangnya cuma demam sih.
Tapi tetap aja papa jadi kepikiran.
Andin suka begitu soalnya.
Kenapa aku jadi mikirin Andin?
Andin kan sudah punya suami.
Aku harus lebih menjaga perasaannya Elsa.
Aku pergi sebentar ya.
Ya, sebentar aja.
Papa, ini kan acara kamu, masa kamunya pergi? Yang bener dong.
Andin itu punya suami, suaminya bisa urus dia.
Suaminya bisa telepon ambulans.
Atau bisa nyediain helikopter kalau perlu.
Pintar sekali anaknya papa.
Saat ini hak adopsi Rena memang sudah.
Jatuh ke tangan Bapak.
Tapi Bapak masih dalam pengawasan tim.
Jadi selama 6 bulan ke depan.
Bapak masih akan tetap dalam pengawasan.
Tim ini. Jika terjadi hal-hal
Yang kurang berkenan.
Tim ini bisa saja membatalkan hak.
Adopsi Bapak. Jadi.
Saya harap Bapak bisa menjaga.
Baik-baik kepercayaan dari kita semua.
Baik, Bu, itu pasti.
Sekalian saya mau minta izin ke ibu.
Saya mau ngajak Rena ke luar negeri.
Kami mau jenguk mama saya di sana.
Oh, boleh, Pak, silahkan.
Terima kasih banyak, Bu, ya.
Saya jamin Rena akan baik baik aja.
Ini mobilnya sudah datang.
Gimana? Udah selesai?
Papa mau ngajak Reina.
Naik pesawat ke luar negeri.
Oke, kalau begitu Rena sekarang pamit dulu.
Sama ibu panti ya.
Sayang, kamu jangan nakal ya.
Nurut sama Papa Al.
Oke. Terima kasih banyak ya Bu, saya pamit ya. Sama-sama, Pak.
Salim dulu sama ibu.
Eh, tangan kanan.
Iya, pinter. Ya udah.
Saya permisi ya, Bu.
Silahkan Tuan Putri.
Tolong diurus mobil saya. Siap.
Soalnya nanti sore aku ada pemotretan.
Bisa nggak sebelum kalian pulang?
Kalian mampir dulu ke tempatnya Andin ya. Papa masih khawatir.
Dia mau ada pemotretan.
Kok kamu malah minta ke tempatnya Andin sih?
Sebentar aja. Kalau papa bisa ke sana.
Papa ke sana juga, kan masih banyak tamu.
Sebentar aja bisa, Nino, Elsa?
Terserah Elsa aja, Pak.
Sebentar aja bisa, Nino, Elsa.
Terserah Elsa aja, Pak.
Nanti aku sekalian mampir ke sana.
Siapin makanan buat Andin ya.
Kamu tahu rumahnya Andin di mana?
Tahu kok, Pa.
Setahun yang lalu kan aku datang ke.
Di komplek perumahan elit.
Jalan Alamanda.
Yaudah, sebentar ya.
Tadi yang titipannya buat anak saya mana?
Ah, ini dia.
Kasih Andin.
Yaudah, kalau gitu kita pamit ya. Hati ya sayang. Jalan ya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ma, sukses pemotretan ya.
Ayo makan yuk, udah jam 2 lewat loh ini.
Ini belum kelar.
Belum kolam berenang.
Ya nanti aja dilanjut no. Ayo makan dulu.
Nanti daripada Mbak Andin sakit loh.
Udah gak apa-apa, Ki.
Takutnya nanti Mas Al pulang nanti kita kena marah loh.
Mbak, keringetmu itu udah.
Nanti tak bantuin, Kiki ngebantuin Mbak ya.
Udah gak apa-apa, Ki.
Aduh, Mbak Andin ini bener-bener istri idaman.
Terus gak pernah menolak omongannya Mas Al.
Ini harusnya Mas Al ini bersyukur nih.
Punya istri kayak Mbak Andin.
Mbak Andin semangat ya.
Kiki yakin kalau Mas Al itu sebenarnya.
Care dan peduli sama Mbak Andin.
Atau kalau enggak.
Kiki siapin makanannya, terus Kiki.
Nanti makanannya bawa ke sini buat Mbak Andin ya.
Iya, Mbak, kalau gitu Kiki ke dapur dulu ya.
Aku juga yakin.
Tak panasin dulu aja.
Makanya sop di.
Dengerin lagu enak.
Ini sambil nunggu umop.
Wah, males banget sih.
Kenapa coba gue harus ketemu sama Mbak Andin?
Coba aja tadi papa mintanya nggak di depan Nino.
Gue pasti udah nolak mentah-mentah.
Bilang kita udah deket.
Itu pasti Mas Al yang nelfon.
Apa jangan-jangan masih tidur?
Udah kita pulang aja yuk.
Nanti makanannya biar diantar aja sama ojek online ya.
Papa nyuruh kita kan biar sekalian jenguk.
Papa juga bisa lakuin di rumah.
Kita mau ketemu dengan Andin, Pak.
Ada perlu apa ya, Pak?
Saya mau jenguk, katanya dia lagi sakit.
Tapi udah ada izin?
Pak, saya keluarganya, Pak.
Soalnya kalau kata Pak Bos, saya dilarang ngasih masuk orang yang belum saya kenal ke rumah ini.
Pak, saya udah bilang ya, saya keluarganya.
Atau perlu saya telepon Pak Aldebaran Alfahri untuk kasih tahu security-nya kurang ajar sama keluarga istrinya?
Asal Bapak tahu ya, saya ini Elsa Anindita Prastia.
Brand ambassador Maharatu Kosmetik perusahaannya Pak Al.
Pantes saya berasa kenal.
Ngomongnya dari tadi.
Yaudah Bu, saya bukain dulu ya.
Yap, makanan udah siap.
Tinggal dikasih ke Mbak Andin.
Aku buka pintu dulu aja kali ya buat tamunya ya.

bakal ini sampe nyet hu
Maaf, Mbak sama Mas ini siapa sih?
Kami keluarga dari Andin.
Saya adiknya Andin dan ini suami saya.
Mbak Andinnya ada nggak?
Oh, dari keluarganya Mbak Andin.
Kenalin, saya Kiki, asisten rumah tangga di sini.
Ayo masuk, Mbak. Mas, masuk, masuk.
Mbak Andinnya di belakang lagi.
Nggak boleh kasih tahu mereka ini kalau Mbak Andin lagi bersihin kolam renang.
Kejadian di rumah ini kan gak boleh bocor keluar.
Apalagi ke keluarganya Mbak Andin.
Lagi duduk-duduk di pinggir kolam renang, Mbak, Mas.
Bukannya Andin itu lagi sakit?
Kok duduk duduk di pinggir kolam renang?
Ya itu maksudnya duduk-duduk sambil menghirup udara segar gitu.
Jadi kita boleh ketemu nggak?
Aduh, aduh. Kalau ketahuan Mbak Andin lagi bersihin kolam, bisa.

Mbak.
boleh mbak boleh mas yuk monggo ke keluarga
Monggo ke kolam renang. Sini jalannya.
Alhamdulillah, syukur deh nggak ketahuan Mbak Andin lagi bersihin kolam.
Mana Andin ya? Nggak ada.
Iya Mas, bentar ya.
Mbak Andin di mana Mbak Andin?
Udah. Mungkin lagi di kamarnya kali, kan lagi sakit. Mungkin istirahat.
Oh iya ding, bisa jadi itu, Mas.
Yaudah kalau gitu nanti Kiki cek ya ke kamarnya Mbak Andin ya.
Toilet di mana ya?
Toilet, ini Mbak ke belakang lurus nanti belok kanan.
Sayang, aku ke toilet dulu ya.
Tak tinggal ya, Mas.
Kolam renang kok ada riaknya?
Mbak Andin di dalam ndak?
Mbak Andin gak ada ke mana?
Andin, Andin bangun, Andin.
Andin, Andin bangun, Andin.
Andin bangun, Andin.
Tega banget kalian.
Ini adegan dewasa.
Aku belum dewasa.
Hadir, bangun, Hadir.
Kamu harus bertahan, Adit. Bangun, Adit.
Didu, aku dak, Didu.
Andin, kamu harus bangun, Andin.
adit bangun adit
adit bangun adit
adit bangun adit
adit bangun adit
adit bangun adit
aku gak mau salah paham
Aku gak mau salah paham. Aku udah gagal di pernikahan.
Aku gak mau di pernikahan.
saya lagi selamat
untuk seorang perempuan
Sekali lagi selamat.
Atas pernikahan kamu.
Pesan papa adalah.
Tolong pertahankan pernikahan ini ya.
Aku udah janji sama papa.
Apa pun yang terjadi.
Aku harus bisa mempertahankan pernikahan ini.
Pemandangan opo iku tadi?
Ngeliat istri saya?
Tadi ciuman sama Mbak Andin ya?
Kalau sampai Mas Al tahu.
Temenan nih orang.
Enggak, Mas, saya kan dari tadi di dapur.
Oh, iya Pak, tadi pergi ke sono.
Istri saya pergi?
Yaudah kalau gitu minta tolong buka gerbangnya, saya mau pulang.
Kok dimatiin sih?
Jangan-jangan Elsa.
terima kasih pak
terima kasih pak
Buatan buat.
Andin. Aduh, Elsa.
Salah paham.
Dia pasti marah.
Banget sama aku.
Papa.
Kita mau ke tempatnya Oma.
Oma itu siapa?
Rena mau kan ketemu sama Oma?
Gini, Rena, nanti kalau Rena ketemu sama Oma.
Rena harus jadi anak yang pintar dan harus jadi anak yang baik ya.
Kalau Rena pintar, Rena baik, Papa janji akan temuin Rena sama Mama.
Dah, yuk kita ketemu Oma.
Kamu apa kabar?
Anak aku, Ma.
Anak kamu, emang kamu sudah menikah?
Kenalan dulu, salim.
Coba sini peluk Oma dulu.
Rena nama yang cantik, secantik anaknya.
Oma pinter, aduh.
Peluk lagi ya.
Sini yuk, duduk sama Oma.
Boneka kamu lucu banget. Namanya siapa?
Belum ada namanya.
Belum ada namanya.
Oke, nanti kita cari sama-sama ya.
Jadi itu budaknya yang you pernah beritahu saya.
Cuba nanti kita tengok 2-3 hari seterusnya.
Sekiranya efeknya positif, Makcik Ros baru boleh dibawa balik ke Indonesia.
Tapi ingat, Makcik Rose tidak boleh berada di tempat di mana tempat itu akan mengingatkannya kembali kepada Roy.
Saya juga minta suster yang mengurus mama saya ditambah ya, Dok.
Karena kan sekarang ada anak kecil.
Mereka cepat berat sekali.
Jadi kita biarkan saja mereka berdua bersama ya.
Kalau begitu saya mau ke pasien sebelah dulu.
Permisi.
Coba tarik lagi.
Pinter ya kamu.
Ini bikin sulam.
Al pulang ke Jakarta dulu ya.
Pulang ke Jakarta.
Jagain oma dulu ya.
Papa Al soalnya di Jakarta masih banyak kerjaan.
Nanti ke sini dong.
Kan jemput Rena.
Renanya di sini.
Asalkan Rena baik baik di sini.
Pintar-pintar sama oma ya.
Kalau pintar nanti Papa Al kasih hadiah.
Pokoknya Rena di sini bakal aman sama mama ya.
Sebentar lagi waitersnya akan datang membawa menu ya.
Kita ketemu di Taman Fidelia.
Deket restoran papa.
Kita ketemu di sana ya, Ma.
Ini Mama jalan sekarang, oke?
Kita ketemu di sana ya.
Putri, Putri, Putri.
Ada tamu tuh.
Yuk.
Jahat.
Gak akan terima.
Gue gak mau kehilangan Nino.
Gue gak akan biarin Mbak Andin.
Ngerebut Nino lagi dari gue.
Kamu kenapa, sayang?
Mama udah ada di sini, sayang.
Kamu cerita sama mama.
Aku lihat dia ciuman sama Mbak Andin.
Di pinggir kolam, Ma.
Al suaminya sendiri.
Berani-beraninya dia nyium suami kamu.
Di depan mata kepala kamu sendiri.

mama gak rela